Jujur untuk beli itu tuh nggak mampu gitu. Akhirnya gue pikir ini seandainya gue bisa bikin oke juga ya. Maksud gue kan suka ngedesain, jadi kenapa gue nggak bikin sendiri aja gitu gue mikirnya. Nah kebetulan kalau mau beli yang lokal gitu.
Ya mungkin terjangkau, cuman dalam hati kayak nggak puas gitu loh. Kayak ah seharusnya nih nggak begini, seharusnya nih lebih bagus lagi begini gitu, kayak gitu kan. Akhirnya ya udah gue memutuskan untuk membuat sendiri, terus ya dengan keterbatasan gue produksi seadanya ya.
Aja gue terusin sampai sekarang. Itu pure sendirian ngerjain atau waktu itu ada bareng teman atau gimana? Waktu itu sebenarnya bareng teman, cuman akhirnya makin ke sini gue sendirian, akhirnya ya udah gue terusin aja sendiri semampu gue. Ya udah pelan-pelan pelan gue terusin, ya udah jadi kayak gini. Berapa dulu Mas itu bangun Kamengski ini? Dulu berempat terus jadi berdua, cuman ya dulu kan berempat tuh cuman wacana yang hahi mahasiswa doang gimana sih ya kan. Hahaha. Ya udah jadi berdua, terus begitu gue lulus kuliah gue fokus sendiri aja. Nama Kamengski sebagai identitas produk diambil.
dari mulai pesan instan hingga fitur berbagi foto instagram dimanfaatkan oleh said

Kendati demikian, awalnya Said tidak membentuk Kemengsi dengan tujuan bisnis. Ia hanya ingin merealisasikan.
bisnis serintisan pemuda asal jakarta ini pun mampu merauk omset sekitar delapan puluh juta per bulannya

dulu awal awal tuh platform yang ada yang bisa dipake cuman facebook yang paling gampang

Nasional, pemuda kelahiran 1987 ini tak khawatir akan hal.

Atau di clothing tuh kayak Dagadu lah di era 90-an gitu. Maksudnya ini adalah pola yang sama, cuma

Luar lah kayak gitu masuk. Dan untuk bisa beli itu jelas mahal. Dan kualitas menurut gua di Indonesia itu udah bisa bikin yang menyerupai kayak gitu.
Karena pabrikan mereka juga dari negara.

Mentah-mentah dari luar yang masuk, maksudnya budaya populer yang masuk dari luar, gue gabungin sama budaya populer.
dari ngerasa bodoh itu kan belajar lagi
Khususnya pengguna media sosial juga turut dimanfaatkan oleh Kamengski.
Dengan jaringan pertemanan untuk memasarkan produknya, kini

Diterima secara luas di pasaran, baik dari kalangan.
Untuk Kamengski? Sebenarnya segmen pasarnya kita dari awal nggak nentuin ya, oh kita harus.
Cuma 4 desain gitu. Ya udah pakai Facebook dulu. Terus makin ke sini kan ternyata perkembangan dunia.
Terus ya resah aja, resah lu kayak, udah gue ngapain lagi ya, bikin apa lagi ya. Nah itu kan.
Kira-kira lu bisa sesuatu hal yang baru, ya udah, ah ini bisa gua.
Di studio yang berlokasi di Jagakarsa, Jakarta Selatan inilah, semua aktivitas Kamengski dijalankan.
Dibantu tiga orang karyawan di bagian desain, administrasi, dan marketing.
Said menjalankan roda bisnis Kamengski.
Bicara soal strategi marketing, manajer pemasaran Kamengski, Dalu,
Mengaku tidak menerapkan strategi khusus untuk memasarkan produknya.
Cukup dengan memanfaatkan boomingnya media sosial. Ya.
Memanfaatkan sosial media yang ada sih.
Karena sekarang apa-apa di by phone gitu, mobile.
Orang bisa ngelihat dari segala waktu gitu, kapan aja.
Ya kita pasaran langsung ke sosial media sih.
Dari Facebook, Instagram, Twitter masih.
Paling banyak sih Instagram sih.
Untuk urusan produksi, Said memutuskan menyerahkannya kepada pihak ketiga.
Ketersediaan sumber daya manusia menjadi alasannya.
Salah satu vendor rekanan Said yang telah 2 tahun bekerja sama memproduksi tas adalah Seven.
Labs and Supply milik Alif dan Hendy yang berlokasi di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Lebih itu produksi dalam negeri.
Dari kanvasnya, dari lining.
Terus beberapa hardware juga pun masih dalam negeri sih.
Tapi memang ada juga yang dari luar, dari YKK Jepang, Taiwan sih, produksi khususnya di Taiwan.
Hardware, buckle, adjuster, itu aja sih.
Setelah selesai diproduksi, hasil akhir tas milik Kamensi diperiksa kembali.
Tahap ini sangat penting untuk menjaga kualitas produk.
Karena itulah Hendy turun tangan langsung memeriksa setiap produk yang dihasilkan.
Jika masih ada produk yang tidak sesuai dengan standar yang telah ditentukan,
Hendy akan menukarnya kembali dengan yang baru.
Sebenarnya untuk pengecekan produk sih saya lihat, saya ambil tasnya satu persatu.
Saya lihat jahitannya ada yang copot atau enggak, terus saya mencong atau enggak.
Terusnya posisi untuk aksesorisnya itu pas atau enggak.
Terusnya ya dites ke beban yang berat, dia copot atau enggak jahitannya. Ya sejauhnya sih itu aja sih.
Selama beberapa tahun saya bangun ini, hal itu pasti pernah terjadi.
Biasanya kalau itu terjadi kita sih tanggung jawab sih dengan hal itu.
Kalau misalkan ada yang kurang atau gimana ya balikin.
Kita benerin atau yang bikin baru.
Atau yang paling beratnya sih ya paymentnya kita balikin gitu.
Tak hanya mengandalkan cara pemasaran melalui media sosial.
Said juga aktif mengikuti sejumlah pameran atau event kreatif.
Holy Market adalah salah satu event yang diikuti oleh Said untuk dapat berinteraksi secara langsung.
Antara pembeli dan penjual.
Unik dan lucu. Komentar inilah yang sering dilontarkan oleh orang-orang setelah mereka membeli produk karya Said.
Tidak hanya itu, harga yang ditetapkan dinilai wajar dan masih dapat dijangkau oleh para pembeli.
Soalnya gue pikir Kamengski itu desainnya yang nyeleneh ya.
Jadi sebagai si konsumen sendiri kayaknya ngelihatnya tuh hal yang unik.
Apalagi kalau gue pakai sehari-hari gitu, jadi pusat perhatian orang gitu dengan desain-desain yang nyelenehnya dia tuh.
Menurut gue dengan desain yang nyeleneh dan bagus gitu, itu yang cukup murah sih menurut gue.
Aku milih Kamesi emang dari awal tuh ngeliat online store-nya tuh kan unik-unik ya.
Dia kayak plesetin-plesetin merek apa terus jadi art seni atau ya begitulah pokoknya.
Habis itu dijadiin clothingan atau barang-barang yang bisa dibeli gitu loh.
Jadi karyanya itu dibuat untuk diperjualbelikan.
Jadi kayak menarik aja gitu sih.
Kalau dari harga tameng sih ya oke-oke aja sih.
Maksudnya masih fine-fine aja gitu, masih ya bisa dijangkau lah harganya.
Said juga pernah membawa produk-produk Kemengsi ke ranah internasional.
Yakni melalui event desain Festa di Tokyo, Jepang.
Acara yang telah digelar sejak 1994 ini merupakan kumpulan seniman lintas negara.
Yang menunjukkan karya-karyanya melalui berbagai medium.
Salah satunya pameran seni.
Proses tidak akan membohongi hasil. Itulah kalimat yang dipegang oleh Said.
Karya seni yang ia tuangkan dalam bentuk produk besutannya berhasil ditanggapi positif.
Dan diminati oleh para konsumennya.
Berbisnis baginya bukan hanya soal modal besar, melainkan proses yang benar dan konsisten.
Jadi gue percaya kalau prosesnya bagus, hasilnya pasti bagus juga.
Kalau prosesnya benar, hasilnya pasti benar gitu.
Jadi ya gue mulai dari kecil ya, maksudnya 300 ribu tuh itu kecil banget buat gue.
Beda sama orang yang bisnis, wah gue punya uang sekian juta gitu.
Atau gue diinvest sekian juta gitu dengan jumlah besar.
Menurut gue bisnis bukan acuannya bukan modal besar ya.
Orang bisa aja modal besar nggak jadi apa-apa, gagal tuh bisa gitu.
Dari sini 300 ribu itu ngebuktiin kalau proses gue itu berjalan dengan pelan tapi pasti lah istilahnya.
Maksudnya terus berjalan aja, maksudnya sustainable aja.
Jadi kalau hasilnya oke, ya itu berarti dari proses yang benar, gue nganggapnya sih kayak gitu.
Bagi Said, apa yang telah dilakukan di Kamengski dilatar belakangi atas rasa senang dan kebebasan yang tidak didapatkan di tempat lain.
Dirinya sangat menikmati proses yang berjalan di usahanya tersebut.
Kegelisahan dan keresahan menjadi modal awal penting baginya untuk tetap belajar dan berkarya.
Sebenarnya kayaknya kebanyakan sama ya.
Ya nikmatin aja sih prosesnya gitu.
Terus ya resah aja, resah.
Lu kayak, duh gue ngapain lagi ya, bikin apa lagi ya.
Nah, itu kan akhirnya memicu lu untuk belajar lagi, terus akhirnya ya udah.
Dari ngerasa bodoh itu kan belajar lagi, akhirnya lu bisa sesuatu hal yang baru, ya udah.
Ah, ini bisa gue praktekin nih sini gitu, gue aplikasiin sini.
Kayak gitu aja sih, jadi ya udah terus-terusan aja berkembang.
Jadi kayak bener-bener identity itu kan kita langsung Kate Spade, Kate Spade gitu.
Udah tahu. Nah, ini orang aku pengennya saat ngeliat produk banana, ini banana banget.
Dan akhirnya dia mau beli karena ini banana gitu loh.
Dan selucu itu orang sampai pengen banget beli.
Aku mimpinya sih.
Media sosial bukan hanya tempat untuk berinteraksi.
Di tangan tiga anak muda, Bena Kribo, Bintang, dan Vendriana.
Media sosial dimanfaatkan sebagai lahan bisnis yang menguntungkan.
Berawal dari kegemaran mereka berinteraksi di media sosial.
Lahirlah clothing company Eyewear Banana.
Ini tidak ada hubungannya dengan pisang.
Karena nama Banana diambil dari akronim nama pendirinya.
Selain menjual sepatu dan aksesoris,
Bisnis mereka justru menjagokan kata-kata kreatif yang sedang trending di media sosial pada t-shirtnya.
I Wear Banana didirikan pada 2012 tanpa perencanaan sama sekali.
Modal mereka hanya keinginan kuat untuk berbisnis.
Kemampuan melihat peluang dan memanfaatkannya.
ketika mereka mencari pilihan

Iya dong.
mereka mencari pilihan yang lebih baik

Banana pun tercipta secara kilat.
Mereka memanfaatkan market share yang luas karena sedikitnya kompetitor saat itu.
Dalam waktu singkat,
Banana sudah dikenal di tingkat nasional.
Puk-puk inilah awal segalanya.
puk puk inilah awal segalanya
Kaos Free Puk Puk inilah yang mereka keluarkan saat itu.
Cukup untuk membuat 50 lembar kaos.
Hanya dalam beberapa minggu.
Keuntungan yang mereka dapat langsung digunakan.
Untuk memproduksi kaos yang lebih banyak lagi.
Ide-ide pun berkembang.
Dan mereka membuat aneka seri kaos yang berbeda.
6 bulan pertama.
Semua keuntungan digunakan untuk produksi.
Media sosial menjadi sarana berpromosi.
Karena modal yang terbatas.
Selama 3 bulan pertama, semua hal mereka lakukan sendiri.
Mulai dari menemukan ide, mencari bahan dan vendor, mengelola email sampai mengemas dan mengantar barang kepada pemesan.
Tetapi akhirnya ketiga sahabat ini merasa kewalahan dan merekrut seorang karyawan.
Ngerasain balesin email satu-satu sampai pegel tuh udah ngerasain semua, sampai akhirnya sekarang jadi sistem.
Itu ngerasain banget.
Dan karena dulu awalnya Bena kan yang emang udah blogger, udah punya base follower gitu udah ada gitu.
Dan kita beberapa juga punya teman sekitaran dunia sosial media.
Kita juga kerja sama sama mereka dengan kasih kaos.
Jadi benar bukan marketing yang dibudgetin, semua masih cuma-cuma semua saat awal-awal itu.
Pemesanan semula hanya dilakukan melalui email, Line, dan WhatsApp.
Setelah satu tahun mereka membuat website.

dan setelah itu mereka juga menjual produk produk dari bnn
Dalam satu bulan, I Wear Banana memproduksi sekitar 2.000 kaos.
Penjualan mereka menjangkau banyak kota di Indonesia, bahkan mancanegara.
Rata-rata omset Eyewear Banana bisa mencapai 65 juta rupiah per bulan.
Namun di akhir tahun atau di masa liburan sekolah, bisnis tiga anak muda ini bisa meraup omset 200 juta rupiah per bulan.
Berbicara mengenai mimpi kalian dalam waktu dekat dan jangka panjang apa nih?
Kalau jangka pendeknya tentunya ya pengen ini makin sustain lagi, makin banyak inovasinya.
Sama expand ke kan kaos udah, sepatu udah, esensi eyewear-nya makin banyak sih.
Kayak I wear banana buat nulis, dipakai buat nulis apa sih?
Tas atau hal-hal yang emang bisa dipakai, digunakan, iya, dalam bentuk produk. Kategorinya gitu ya.
Kalau jangka panjangnya, kalau aku pribadi sih pengennya kayak Kate Spade gitu.
Jadi kayak bener-bener identity itu kan kita langsung Kate Spade, Kate Spade gitu, udah tahu.
Nah, ini orang, aku pengennya saat ngeliat produk banana, ini banana banget.
Dan akhirnya dia mau beli karena ini banana gitu loh.
Dan selucu itu orang sampai pengen banget beli. Aku mimpinya sih seperti itu, sampai situ.
Hal utama yang akan mereka lakukan dalam mewujudkan mimpi mereka adalah membangun tim.

Berharap brand kreatif ini akan terus berkembang serta menginspirasi para pelanggan.